Tombak itu bisa melumpuhkan jaringan-jaringan yang berada di dalam tubuh.
Bodoh. Aku sudah melihat dengan mata kepalaku sendiri kalau Siliwangi.
Sudah mati di tangan pendekar gendeng.
Jangan asal bicara kamu, Paman. Heh, rupanya kau sedang bermimpi jika kau mengatakan kalau
Gusti Prabu Siliwangi itu sudah mati. Diam kamu! Kamu jangan mencoba menutupi kematian Siliwangi.
Aku katakan sekali lagi, pergilah kalian dari sini. Atau kalian mau mati dengan senjata pusakaku ini.
Kelihatannya kamu sudah lelah.
Ini belum seberapa, baru seperempat dari jurusku. Tapi kau kelihatan sudah kalah. Tutup mulutmu.
Kau ingin menjadi Raja Pajajaran.
Apa aku tidak salah dengar?
Sedangkan aku masih berdiri di hadapanmu.
Dan aku masih hidup.
Astagfirullahaladzim.
Kakanda. Ayahanda Prabu. Kakanda.
Kakanda. Kakanda, tapi apa?
Benar ini dirimu, Kakanda?
Kanda belum mati.
Tapi Dinda sudah memastikan.
Denyut nadi Kakanda sudah tidak ada.
Dinda jangan terkecoh.
Karena kematian Kanda tadi.
Tenaga dalam ayahan.
Sedang memulihkan kondisi kaki.
Memang sangat luar biasa.
Bisa melumpuhkan jaringan-jaringan.
Yang berada di dalam.
Kakanda.
Aku
Jagat Dewa Batara.
Mereka tidak membohongiku.
Bagaimana ini bisa terjadi?
Aku pergi dari sini.
Gusti Prabu Siliwangi.
Izinkan hamba mengejarnya.
Tidak usah dikejar.
Biarkan dia pergi.
Sama sekali tidak memiliki.
Semua rencanaku gagal.
Sebagai seorang raja.
Siliwangi masih hidup.
Ayo keluar kamu.
Jangan mentertawakanku seperti itu.
Ayo, hadapi aku secara jantan.
Dong. Hai! Dasar pendekar bodoh.
Aku pikir tadi siapa?
Kenapa tombak Tulung Agungmu ini?
Tidak memiliki kekuatan.
Mencuri senjata milik orang lain.
Kau tidak bisa seenaknya.
Menggunakan senjata itu.
Memerlukan waktu 15 tahun.
Cepat kau kembalikan senjata itu.
Aku tidak akan menyerahkan senjatamu ini.
Sudah menjadi milikku, Pendekar Bodoh.
Aku memaksa, bagaimana?